Dan kemudian kalau bicara retail dan lain sebagainya itu.
Pertamanya penasaran gimana sih rasanya.
Saya pilih Tetap kepala daerah, tetap kepala daerah, Bu. Kepala daerah.
Tetapi kan kalau kita memberikan sesuatu kepada orang tua kita harus memberikan yang terbaik.